Parkir merupakan suatu hal penting bagi pemilik kendaraan.
Namun untuk kota sepadat Jakarta, lahan parkir menjadi suatu permasalahan baru.
Dikarenakan ketersediaan lahan parkir tidak sebanding dengan banyaknya kendaraan.
Lantas seperti apakah fasilitas parkir yang ada di Jakarta saat ini?
Kemunculan masalah parkir kendaraan bermotor tentunya juga tidak terlepas.
Dari masalah bertambahnya jumlah kendaraan bermotor.
Badan Pusat Statistik mencatat jumlah kendaraan bermotor di DKI Jakarta.
Mencapai 26,7 juta kendaraan bermotor pada tahun 2021.
Sisi off street bisa jadi sebenarnya cukup.
Dari sisi on street tidak akan pernah cukup. Tidak akan pernah cukup.
Orang pengen parkir di pinggir jalan itu pasti tinggi karena itu paling gampang, paling mudah.
Tapi kan kalau jalanan dipakai untuk parkir pasti lalu jadinya gangguan lalu lintas.
Dengan jumlah kendaraan yang sedemikian banyak.
Penggunaan badan jalan sebagai tempat parkir umum tentunya semakin menambah permasalahan.
Tak hanya di jalan-jalan pusat usaha atau keramaian.
Bahkan di daerah permukiman, urusan perparkiran ini pun menjadi masalah.
Kebanyakan parkiran warga dalam gitu Pak, jadi warga dalam nggak punya garasi parkir di jalan.
Gitu. Kalau mudah-mudahan yang punya mobil ada garansi ya monggo silakan di garasi masing-masing.
Sebenarnya kan kebanyakan rumahnya sempit-sempit Pak yang di dalam gitu.
Jadi mau nggak mau pada ke sini.
Jadi bukan warga yang pergi kali sini aja Pak, yang punya area dalam.
Keterbatasan lahan sebenarnya masih dapat diakali dengan membangun gedung parkir vertikal.
Hal ini pun sudah dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI seperti di gedung parkir Taman Menteng, Jakarta Pusat.
Dengan luas tapak sekitar 1.800 meter persegi, gedung parkir mampu menampung seratusan mobil dan 200 lebih motor.
Pada tahun 2022, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menargetkan pendapatan
Dari pajak parkir sebesar Rp1,35 triliun.
Dengan jumlah kendaraan motor mencapai 26,7 juta unit.
Serta uang retribusi parkir untuk tempat parkir yang dikelola langsung oleh unit pengelola parkir daerah.
Seharusnya angka tersebut dapat dicapai dengan mudah.
Dan dapat digunakan untuk membangun fasilitas-fasilitas parkir yang lebih memadai.
Tim Liputan CNN Indonesia.